Ya, dan mau ngomong-ngomong musim hujan nih, musim hujan mulai tiba dan sejumlah pengungsi gempa di desa
Kekait, Kabupaten Lombok Barat masih tidur di tenda-tenda darurat.
Kondisi mereka yang mereka miliki pun bocor saat hujan.
Tendanya bocor saat hujan ya. Mereka mengaku belum bisa membuat rumah hunian sementara karena tidak memiliki cukup uang.
Sementara dana rehab rumah yang dijanjikan Presiden sebesar 50 juta rupiah belum juga cair.
Hujan lebat mengguyur Pulau Lombok pada Minggu sore.
Sejumlah pengungsi korban gempa yang tinggal di tenda-tenda darurat sibuk memperbaiki tenda yang terbuat dari terpal.
Mereka juga harus mengikat terpal agar tidak terbang saat diterjang angin yang sering datang tiba-tiba.
Kesibukan warga pengungsi gempa yang berada di Desa Kekait, Kecamatan Gunung Sari, Kabupaten Lombok Barat ini.
Memang sebagian kecil dari 647 ribu lebih korban gempa Lombok yang ada.
Sebagian warga memang sudah tinggal di rumah-rumah hunian sementara.
Yang dibangun oleh sejumlah BUMN dan donatur.
Namun bagi warga yang tidak kebagian, mereka akan membangun tenda-tenda pengungsian atau bangunan sederhana.
Yang berada di dekat rumah mereka yang hancur.
masa semua istri saya basah
Kapan katanya mau bantuan itu datang?
Besok kapan belum.
Belum pasti ya.
Berapa dijanjikan, Pak?
1 bulan, 2 bulan.
Maksud saya berapa? Mau dapat berapa?
Mana rumahnya, Pak?
Hancur ya Pak?
Hancur dia. Yang itu, dua itu hancur.
Nggak berani ditempati ya?
Cuma bangun begini sudah.
Ada tempat kita tidur aja.
Pokoknya semua belum.
Ini pakai bahan-bahan yang mana, Pak?
Dikasih ini, dikasih sama anu lah kepala desa.
Itu, yang ini kan bekas ini, bekas yang dulu.
Oh, kalau ini.
Ya, telepar ini dikasih.
Bahannya bekas yang dulu yang runtuh.
Bekas yang runtuh itu ya?
Itu dibikin sekarang untuk jadi rumah sementara.
Untuk sementara.
Sambil nunggu bantuan.
Ya, untuk nunggu bantuan.
Sementara gempa mengguncang Lombok pada 29 Juli 2018 lalu.
Rehabilitasi terhadap korban gempa terus dilakukan.
Namun hingga saat ini, para pengungsi masih menghadapi kendala.
Yaitu belum cairnya dana bantuan rehabilitasi gempa.
Yang dijanjikan Presiden Jokowi saat datang ke Lombok.
Lalu Rahmat Junyadi, Lombok Barat.